Sementara itu pihak relawan Pro Jokowi atau Projo mengaku tidak merasa kehilangan dan terbebani dengan bergabungnya Guntur Siregar, mantan Sekjen relawan Projo ke kubu Prabowo Sandiaga.
Ketua Relawan Projo memastikan hingga saat ini tidak ada pengurus DPP dan DPC Relawan Projo yang mengikuti jejak Guntur Siregar.
Hal ini disampaikan Ketua Relawan Projo Budi Arie Setiadi di acara Rapat Kerja Nasional keempat Relawan Projo Sabtu sore di Jakarta.
Menurutnya sejak tahun lalu Guntur Siregar telah diberhentikan sebagai Sekjen Relawan Projo.
Alasannya, Guntur dianggap rasis dan kerap tidak menjalani sejumlah fungsi organisasi.
Alasan Guntur pindah dukungan ke Prabowo karena menganggap Jokowi tidak serius untuk menjalankan program Nawacita yang dianggap Budi Ari sebagai alasan pribadi Guntur Siregar.
Mantan Sekjen Relawan Projo Guntur Siregar kini bergabung dalam kelompok Relawan Indonesia Muda yang mendukung Prabowo sebagai capres.
Jumat 14 September 2018 lalu, kelompok relawan Indonesia Muda mendeklarasikan dukungan bagi Prabowo Sandiaga. Bukan.
Bukan sekjen, mantan sekjen Projo yang sudah diberhentikan oleh teman-teman Projo sendiri dari DPC DPC, DPD Projo seluruh Indonesia di Rakernas 3 tahun lalu.
Ini saksinya, teman-teman, tanya aja teman-teman daerah semuanya.
Mereka yang meminta memberhentikan Sekjen Projo.
Karena alasannya rasis, tidak menjalankan fungsi-fungsi organisasi.
Apa yang ada gerbongnya yang di sini, sana tanya aja, ada nggak?
Coba dicek, tanya aja.
Projo mana yang ikut?
Kalau Projo nggak pro Jokowi bukan Projo berarti.
Mereka mengubah nama jadi Kelompok Relawan Indonesia Muda.
Itu gini loh, pilihan untuk pilpres hak siapa saja.
You mau justru malah lebih bagus daripada you pura-pura.
Di dalamnya mendingan bagus.
Gentleman, silakan aja nggak apa-apa.